Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports.
Derby panas dua tim asal Jawa Timur, Persebaya Surabaya kontra Arema FC.
Sore ini siap tersaji di leg pertama babak final Piala Presiden 2019.
Persebaya yang akan lebih dulu menjadi tuan rumah.
Percaya diri mengincar kemenangan di hadapan para bonek yang memadati Gelora Bung Tomo.
Persebaya Surabaya melakukan persiapan serius jelang leg pertama final Piala Presiden 2019 melawan Arema FC.
Para pemain menjalani latihan serius di bawah arahan asisten pelatih Bejo Sugiantoro.
Menurut mantan bek tim nasional Indonesia itu,
Tim Bajul Ijo memiliki waktu yang singkat untuk pemulihan kondisi usai bertandang ke Madura.
Namun Bejo Sugiantoro menilai timnya kini memiliki mental yang bagus.
Serta kepercayaan diri tinggi usai mengalahkan tim bertabur bintang Madura United di semifinal.
Tim kesayangan Bonek itu pun menargetkan kemenangan dan unggul agregat gol di leg pertama.
Setiap tim berambisi untuk menang.
Karena ini pertandingan ada dua leg, jadi agregat gol berpengaruh.
Kebetulan di leg pertama ini Persebaya menjadi tuan rumah dulu.
Dan agregat itu akan berlaku untuk di pertandingan kita leg kedua.
Sementara itu Arema FC juga berambisi untuk mencuri kemenangan di Gelora Bung Tomo.
Selain akan menghadapi 11 pemain di lapangan.
Tim Singoedan juga harus bisa keluar dari tekanan yang akan mereka terima dari para pendukung.
Persebaya yang hadir ke stadion.
Panasnya duel bertajuk Derby Jawa Timur ini pun.
Membuat panitia pelaksana dan pihak kepolisian Polrestabes Surabaya.
Mengerahkan kendaraan rantis untuk tim Arema menuju stadion.
final leg pertama piala presiden dua ribu sembilan belas
2019 akan dimulai.
Selasa sore pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan untuk leg kedua final Piala Presiden 2019.
Akan berlangsung 19 April di Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur.
Triburoto Purwantoro, Surabaya, Jawa Timur.